Untuk membahasnya kita sudah tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia Ayu Dewi.
Iya Putri, memang saat ini data yang kami peroleh dari Satgas COVID-19 atau percepatan COVID penyembuhan daripada pemberantasan COVID-19 di Provinsi Bali.
Sudah tercapai dari target, yaitu sekitar 3 juta penduduk di Provinsi Bali.
Karena kalau seluruhnya kita lihat adalah masyarakat atau penduduk di Provinsi Bali adalah 4,3 juta jiwa.
Namun ditargetkan 3 juta di awalnya adalah sudah tervaksinasi.
Ribu orang penduduk yang sudah menerima vaksin tahap 2.
Dan angka itu sudah hampir terdata di seluruh kabupaten kota se-Bali.
Jadi ada sekitar satu kota Denpasar dan 8 kabupaten di Bali itu hampir seluruhnya untuk vaksinasi tahap pertama.
Memang saat ini pemerintah Provinsi Bali tengah gencar-gencarnya kembali melaksanakan vaksinasi.
Bahkan untuk hari ini saja sudah beberapa daerah yang kami pantau tadi sudah melaksanakan vaksinasi.
Baik dari pihak seperti fasilitas kesehatan di sejumlah rumah sakit, kemudian di puskesmas, kemudian di banjar-banjar.
Dan juga untuk menyasar vaksinasi untuk tingkat anak-anak usia umur.
12 hingga 17 tahun yang ada di SMP, kemudian SMP PGRI, SMP swasta yang kemudian pagi tadi dilaksanakan dengan target kurang lebih.
Tadi orang yang sudah mulai berkumpul baik di tempat-tempat sarana-sarana untuk pelaksanaan vaksinasi itu.
Hingga targetnya 200 hingga 400 orang per hari yang akan dicapai.
Pemerintah Provinsi Bali memang menyebutkan bahwa diharapkan untuk vaksinasi tahap pertama ini.
Diharapkan bulan Juli hingga September ini tuntas.
Termasuk vaksinasi terhadap anak usia 12 dan 17 tahun.
Ini dengan harapan bahwa Bali ini nantinya untuk siap jika memang akan dibuka oleh pemerintah.
Khususnya targetnya adalah pembukaan pariwisata di Bali.
Ayu, bagaimana dengan warga negara asing yang tinggal di Bali?
Mereka juga sudah mendapatkan akses untuk vaksin?
Iya, sejauh ini Putri memang pemberian vaksinasi bagi warga, khususnya bagi warga Bali yang
Yang ada di Bali sendiri memang terbuka juga bagi warga negara asing.
Karena seperti di Sanur saja, itu hampir karena Sanur sudah masuk dalam zona hijau.
Artinya seluruh masyarakat atau penduduk Bali yang ada di wilayah Sanur ini.
Karena sudah mereka mendapatkan zona hijau, itu artinya sudah mendapatkan vaksin 1 dan juga vaksin 2.
Mereka sudah lengkap, termasuk warga negara asing di sana yang sempat terakhir kami liput itu adalah.
Sekitar 200 orang warga negara asing juga sudah terdata dan mengikuti vaksinasi.
Memang ada beberapa warga negara asing yang belum mendapatkan vaksin.
Mereka dikarenakan sempat juga sewaktu adanya vaksinasi berbayar.
Mereka mengatakan mereka lambat mendengar informasi.
Karena banjar-banjar saat ini, baik di daerah-daerah wisata,
Seperti di Kute maupun Sanur dan juga Denpasar.
Sekarang sudah membuka pintu layanan vaksinasi bagi mereka mempermudah.
Tidak hanya mereka yang ber-KTP Denpasar misalnya atau Badung misalnya.
Tapi juga sudah seluruh warga.
Negara yang memang kebetulan berada di daerah situ.
Mereka harus mendaftar, mengambil nomor antrean dan bisa kemudian mendapat vaksinasi.
Begitu pula dengan warga negara asing.
Jadi jika mereka memang sudah memiliki kitas atau memang izin yang sudah menetap di Bali.
Mereka akan kemudian didata dan mereka bisa berkesempatan untuk mendapat vaksinasi, Putri.
Ayu, bagaimana dengan level PPKM di Bali?
Iya, saat ini Putri memang PPKM di Bali ini
Dari sebelumnya darurat ini sudah menjadi ke PPKM level 3.
Artinya dari surat edaran gubernur yang sebelumnya.
Ini ada beberapa memang perubahan semenjak di tanggal 20 kemarin.
Hingga nanti diperpanjang hingga tanggal 25 Juli nanti.
Memang ada beberapa kalau kita lihat itu adanya kemudahan.
Namun saat ini mereka diperbolehkan hanya dengan keterbatasan
Termasuk juga tidak boleh adanya yang berbelanja di tempat tersebut.
Tapi mereka masih diperbolehkan buka.
Termasuk usaha-usaha makanan, kuliner yang sebelumnya hanya boleh buka hingga pukul 20.
Saat ini mereka diperbolehkan hingga pukul 21.
Tapi artinya memang sejalan dengan makin meningkatnya vaksinasi di Provinsi Bali ini.
Kasus memang terakhir ini cukup meningkat, Putri.
Karena sejak kemudian ada.
PPKM darurat hingga sekarang PPKM level 3.
Memang kasus COVID ini naik secara signifikan.
Dari angka 3 digit hingga kemarin mencapai 4 digit.
Artinya hingga 1.250 kasus per hari.
Ini memang menjadi PR khususnya bagi pemerintah Provinsi Bali.
Dengan kemudian kembali mengetatkan bagaimana mereka harus.
Petugas-petugas baik dari TNI Polri dan juga Satgas COVID di Provinsi Bali untuk kembali.
Mencegah terjadinya kerumunan.
Itu seperti itu yang saya lihat.
Sementara untuk peraturan PPKM level 3 itu sendiri memang hanya dibatasi dari jam saja hingga 21.
Dan tidak boleh adanya berkerumun di taman-taman kota atau tempat bermain.
Dan juga memang dengan adanya peningkatan ini pihak rumah sakit juga sudah dipersiapkan.
Dan diharapkan memang dengan semakin intensifnya pemberian vaksinasi.
Bagi warga Bali ini kemudian angkanya bisa segera diturunkan dari memang terakhir ini mencapai.
Perharinya mencapai 1.000.
Baik, terima kasih Ayu Dewi dari Denpasar, Bali.